Diambil buat pelajaran aja ya.
Lu semuanya buat pelajaran.
Lu coba deh jadi diri lu sendiri.
Itu yang gak disukain sama bapaknya Nadia.
Lu berbeda saat di depan dia sama di belakang dia.
Jadi bukan masalah bajunya.
Pak Haji lihat muhram nggak?
Ngomongnya ke mana dia?
Itu dia, Pak.
Tadi saya ke rumahnya tapi nggak ada.
Duh, ke mana ya?
Ya udah gini aja.
Nanti kalau Pak Aji ketemu si Muhram.
Kasih tahu saya.
Om Aji datang.
Indri masuk kamar ya.
Mari silahkan masuk.
Sebentar ya Pak, saya bikinkan minum dulu.
Saya sudah berembuk sama Kang Rizal.
Gimana kalau kita terus terang aja, Pak, sama ibu?
Gimana kalau saya sendiri yang langsung bicara sama Ibu Puput?
Saya rasa itu bagus, Bu. Saya setuju.
Cepat atau lambat, Puput pasti tahu, Bu.
Pertimbangan kita begitu, Pak.
Mendingan dikasih tahu sekarang daripada nanti.
Kalau Bu Puput udah lihat bayinya.
Nanti malah susah dikasih tahu.
Tapi Pak Haji gak apa-apa kan kalau kita ngomong begitu sama Bu Puput?
Ya enggak apa-apa, Pak, saya setuju.
Baik kalau begitu ayo.
Sebaiknya jangan berbarengan.
Iya, benar, Pak.
Tapi Pak Haji nanti pura-pura nggak tahu ya, Pak.
Iya, Bu, biar urusannya cepat selesai.
Saya permisi dulu.
Terima kasih banyak, Pak.
Pak Haji bilang biar urusannya cepat selesai.
Akang tuh kadang-kadang suka gak nyambung deh. Ah.
Gue kan pernah bilang sama lo kagak usah dibahas.
Nya kagak tahu sih, Nyak.
Dia tuh jalan sama anaknya si Tohir.
Kan itu temennya.
Masa dia pacaran sama anak temennya?
Lihat.
Kagak kayak jalan sama anak temennya, Nya.
Kayak jalan sama demenannya.
Tukang ojek aja salah sangka.
Ini dinasihatin sama tukang ojek.
Kemarin lu bilang baik-baik aja.
Lu udah paham kalau itu anaknya si Tohir.

Tahu gak sih rasanya gimana kagak dipeduli?

Gimana nggak diperluin lagi.
Gak dikangenin lagi.
Kalau pulang dari laundry nih.
Tapi kalau mau berangkat.
Kalau lu terus-terusan begini.
Ini juga capek, Nyak.
Kagak dipedulin lagi.
Kagak dianggap lagi.
Nini udah berusaha sekuat tenaga buat kagak cemburu.
Tapi susahnya.

udah dong bu
Itu udah dingin banget sama.

Dong, Bu. Ibu kenapa sih?
Sekarang jadi sering berantem sama bapak?
Kemarin Imam mau ke sini, ibu lagi berantem sama bapak.
Sekarang Ima mau ke sini lagi, Ibu berantem lagi sama Bapak.
Enggak kok, ibu gak berantem.
Siapa temennya suruh ke sini deh.
Udah Mpi batalin.
Mana bisa Ampi jalan-jalan ibu lagi berantem terus sama bapak.
Gara-gara lu semuanya jadi bubar.
Apaan sih?
Nyalain nyalain nim lulu.
jangan kebawa manjay
Berubah pendirian gimana maksud lo?
Ya kayak waktu itu aja, lo kan disuruh nikah buru-buru.
Setelah papa datang mau tuh ngerti.
Kalau ini justru setelah gue datang dia bikin keputusan.
Masa cuma gara-gara baju sih?
Mungkin bukan bajunya, tapi caranya.
Emang menurut lo cara gue kurang sopan?
Saking sopannya, gua ke sana pakai baju lokal.
Nah, itu masalahnya.
Masalahnya gue pakai baju lo.
Emangnya dia bakal tahu, Kak?
Apa jangan-jangan lu yang kasih tahu?
Masa gue kasih tahu?
Gua nggak tahu.
Rasanya tuh gak enak banget.
Diambil buat pelajaran aja ya.
Lu semuanya buat pelajaran.
Besok-besok, lu coba deh jadi diri lu sendiri.
Itu yang gak disukain sama bapaknya Nadia.
Lu berbeda saat di depan dia sama di belakang dia.
Jadi bukan masalah bajunya.
Terus gimana cara ngilangin perasaan yang gak enak ini?
Jadi gini anak muda.
Dibuat pelajaran aja.
Anggap aja ini pelajaran pertama buat lo.
Jatuh cinta, pacaran, terus putus.
Lu pelajaran mulu.
gak mau ngecaya
Gue.
assalamualaikum pak rw

Kok lu sendirian?

Sarapan, terus saya suruh pulang.
beberapa tahun lagi di jalanku ke alien t forbid
disos narasi deh ya